Nah, yang selanjutnya juga ini sangat miris, ada bayi yang baru dilahirkan.
Ditemukan di toilet samping Pusat Bahasa Universitas Hasanuddin Makassar.
Saat pelaksanaan ujian seleksi bersama masuk perguruan tinggi Selasa siang.
Ya, bayi berjenis kelamin laki-laki ini ternyata merupakan anak dari salah satu peserta SBMPTN yang sedang mengikuti ujian.
Seorang peserta ujian seleksi bersama masuk perguruan tinggi.
Melahirkan saat sedang ujian di kampus Universitas Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan, Selasa siang.
Humas Universitas Hasanuddin Makassar Ishak Rahman mengatakan,
IRF asal Kabupaten Enrekang meminta izin ke toilet karena kesehatannya terganggu.
Ternyata, ia melahirkan dan menyembunyikan bayinya di dalam bak toilet agar bisa kembali mengikuti ujian.
Pada sekitar pukul 12 siang, ketika sesi kedua berlangsung.
Itu apa namanya, pengawas kami.
Serta tim medis kami itu menemukan ada seorang peserta.
Yang dia mengalami masalah kesehatan yang sangat serius gitu.
Dan setelah ditangani oleh tim medis kami.
Kemudian ternyata di belakangan ditemukan bahwa peserta tersebut itu melahirkan.
Dan alhamdulillah pesertanya dan juga bayinya itu berhasil lahir dengan selamat berkat bantuan dan ini.
Lantaran kondisinya yang lemah, IRF yang berusia 18 tahun.
Ke rumah sakit Unhas untuk mendapatkan perawatan.
Tak berselang lama, bayi milik IRF yang ditemukan juga dibawa ke Rumah Sakit Unhas Makassar. Ibnu Munzir, Makassar.